Kebebasan menurut saya adalah hak manusia untuk mencapai kebahagiaan individu.
Garuda merupakan tempat bergantungnya harga diri manusia.
Setiap kebebasan hakikatnya adalah aturan yang menjadi pilihan.
Namun kebebasan bukan berarti liar dan tidak tahu aturan.
Apalagi sampai merusak kebebasan individu lain.
Kebebasan juga tentang bersuara dan berpendapat, tapi tetap bertanggung jawab.
Karena kebebasan tidak ada artinya tanpa akal dan kecerdasan.